Prabu Siliwangi yang bisa menyembuhkan Ambu. Ambu tidak sanggup lagi. Ambu.
Aku tidak mungkin.
Jika dia menghina diriku.
Aku pun tidak masalah.
Dia sudah menghina ayahanda kita.
Aku tidak terima.
Akan kuhabisi.
Salah seorang dari mereka.
Aku
Aku
Aku
aku tidak terima
Ajar! Akan kuhabisi.
Dengan keadaan ibunda kami.
Ibundaku baik-baik saja, bukan?
Sekuat tenaga kami.
Yang memberikan ketentuan lain.
Apa yang dimaksud oleh tabib?
Gusti Ratu Subanglarang telah wafat.
Tidak mungkin. Ibunda! Ibunda!

Aku
Aku
Jika aku tetap di sini, Sukamana akan bahaya.
Aku pastikan kau akan mati di tanganku.
Dan aku tidak tinggal diam.
Ibunda, bangunlah Ibunda.
Ibunda, aku mohon bangunlah Ibunda.
Ibunda, ini aku, Ibunda.
Ibunda, aku mohon buka mata Ibunda.
Ibunda, aku mohon Ibunda, bangunlah Ibunda.
Aku mohon.
Ibunda, jangan tinggalkan aku.
Aku tidak ingin kehilangan ibu.

ibu dia bangun
Bangun! Ini
Prabu. Bersabarlah.
Terima kasih atas.
Kita boleh bersedih.
Tapi jangan berlebihan.
Kematian adalah takdir.
Tidak ada satu orang pun.
Yang menghindari takdir.
Kita membaca Al-Quran.
Mudah-mudahan almarhumah ibundamu.
Mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala.
Di tempat yang lain.